Sempat ramai di media sosial, pihak imigrasi memastikan 17 warga negara asing yang memiliki KTP elektronik.
Sudah sesuai persyaratan dengan mengantungi kartu izin tetap atau KITAP.
Meski mempunyai KTP elektronik dan tercatat di Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Para WNA itu tidak mempunyai hak suara pada pemilu nanti. Sempat menjadi perbincangan warganet terkait kepemilikan kartu tanda penduduk elektronik beberapa waktu terakhir, Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Cianjur beserta pihak imigrasi akhirnya angkat bicara. Berdasarkan database yang dimiliki Disdukcapil Cianjur, sebanyak 17 warga negara asing dari berbagai negara yang berada di Cianjur memang memiliki kartu tanda penduduk elektronik. Berdasarkan peraturan, kepemilikan
KTP elektronik bagi tenaga kerja asing memang diatur oleh Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2013 tentang Administrasi.
Bahkan merujuk pada pasal 63, tenaga kerja asing dengan kondisi tertentu wajib mempunyai KTP elektronik.
Menurut Kepala Kantor Imigrasi Sukabumi, warga negara asing yang memiliki kartu tanda penduduk elektronik ini.
Telah memiliki persyaratan khusus, yakni kartu izin tinggal tetap.
Izin terbatas itu bisa dilakukan oleh orang.
Anak ikut orang tuanya.
Atau istri ikut suaminya.
Atau seseorang yang karena aktivitas sesuai dengan ketentuan berlaku.
Dia dapat izin edar terbatas.
Baru kemudian alih status ke izin tinggal tetap.
Berapa tahun itu Pak biasa dia izin tinggal di sini Pak?
Kalau kitab itu 5 tahun berlakunya dan bisa lebih panjang.
Sementara, Kepala Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Cianjur,
Menegaskan bahwa 17 warga negara asing yang telah memiliki KTP elektronik ini.
Tidak mempunyai hak suara pada pemilu nanti.
mereka pun punya hak suara pada pemilu nanti
Kami akan menekan lebih selektif dan lebih hati-hati untuk melakukan ini.
Karena saya pun ditegur oleh Pak Dirjen.
Saya waktu libur saya kemarin agak tersita.
Konsentrasi memberikan satu statement kepada beliau.
Bahkan perlu kami sampaikan.
Kami cukup besar hatinya bahwa beliau.
Kalau itu selesai dengan aturan, saya backup kamu.
Artinya kami tidak salah mengeluarkan itu karena memiliki dasar yang tadi.
Ada kitab itu.
Sementara bentuk KTP elektronik yang dimiliki para warga negara asing ini.
Sekilas sama dengan KTP elektronik milik warga negara Indonesia.
Namun pada kolom kewarganegaraan ditulis negara asal mereka.
Serta memiliki masa berlaku selama 5 tahun.
Berbeda dengan KTP elektronik milik WNI dengan masa berlaku seumur hidup.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.
Tidak cuma soal kampanye, sistem pendataan penduduk yang dimiliki Indonesia.
Seringkali menjadi batu ujian pelaksanaan pemilu.
Mulai dari nama ganda, nik ganda, hingga yang ramai belakangan soal kepemilikan KTP.
Oleh warga negara asing.
Kita bahas malam ini bagaimana memastikan tidak ada penyalahgunaan.
Itu highlight yang akan kita gali malam ini.
Narasumber saya malam ini ada Igude Surate.
Sekretaris Ditjen Dukcapil.
Selamat malam, Pak Gede.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada Pak Firman Subagio, anggota Komisi 2 DPR.
Pak Firman, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan ada Mulki Syader.
Mas Mulki adalah peneliti Perludem.
Terima kasih Mas Muki.
Sudah hadir malam hari ini.
Pak Gede, jadi kalau secara undang-undangnya tidak ada masalah.
Karena landasannya memang ada diberikan kepada mereka.
Warga negara asing itu untuk KTP ini?
Ya, Mbak Putri dan para pemirsa di seluruh Indonesia.
Memang akhir-akhir ini kan sepertinya.
Sepertinya KTP bagi warga negara asing itu.
Tidak dilandasi dengan regulasi yang kuat.
Tapi kenyataannya negara kita telah mengeluarkan undang-undang sejak 2006.
Pasal 63 ayat satunya mengatakan memang.
Jadi penduduk itu sebenarnya ada dua.
Jadi penduduk itu adalah warga negara Indonesia.
Dan orang asing.
Yang bertempat tinggal di Indonesia.
Nah, yang harus atau yang
Itu adalah warga negara Indonesia yang telah cukup umur dan telah kawin.
Dan orang asing yang memiliki izin tinggal tetap atau KITAP.
Nah, itu memang diwajibkan di pasal 63 ayat satunya.
Kami punya pasalnya mungkin bisa.
Jadi dengan demikian dasar hukumnya sangat kuat.
Bahwa warga negara asing yang telah memenuhi syarat.
Dan mempunyai kitab ini.
Itu adalah sahih adanya dia memiliki KTP-el.
Menjadi ramai sekarang karena kemudian ada informasi.
Atau disinformasi atau misinformasi?
Yang tidak diketahui persis oleh masyarakat.
Takutnya kemudian mereka orang-orang asing ini.
Kemudian juga ikut mencoblos pada saat pemilu nanti.
Ya, nah di sini tentunya kita mempunyai KPU.
Yang telah dipersiapkan dengan regulasi.
Jajaran sampai ke tingkat daerah untuk melakukan hal-hal yang.
Memungkinkan dia menjalankan.
Apa keinginan undang-undang.
Undang-undang itu menginginkan bahwa yang mempunyai hak pilih itu adalah warga negara.
Jadi warga negara titik tepatnya.
Warga negara yang seperti apa?
Nah itu di screening lagi oleh KPU dengan jajarannya dari bulan ke bulan.
Sehingga pada akhirnya masuk dalam DPT.
Nah, kalau itu dilakukan semua, nggak mungkin.
Ada warga negara asing yang masuk dalam DPT.
Jadi tidak ada, itu tidak akan muncul.
Tapi kalau misalnya sekarang Mas Mulki nih dari Perludem melihat kemudian ini besar.
Dan menjadi isu yang cukup mengkhawatirkan. Kenapa?
Oke, pertama saya perlu jelaskan dulu bahwa sebenarnya dalam konsep HAM.
Hak untuk memilih itu melekat, ada batas-batas teritorial negara.
Jadi yang boleh memilih hanyalah warga negara.
Oleh karena itu kalau kita lihat pasal 63 ayat 1 Undang-Undang Kependudukan itu.
Dia hanya mengkualifikasikan tentang kependudukan.
Jadi tidak berbicara tentang hak pilih.
Sehingga jelas WNA tidak punya hak pilih.
tidak punya hak pilih
Ini kemudian yang menjadi isu.
Meskipun sebenarnya yang kalau kita lihat untuk tahun ini sebenarnya kasusnya cuma satu itu.
Yang ada kaitannya dengan pemilih.
Tapi kemudian yang menjadi isu adalah publik mempertanyakan.
Tentang kesahihan data.
Dan memang kami dalam beberapa kesempatan juga melihat ada potensi-potensi permasalahan seperti ini.
Kita ingat misalnya ada isu pemilih ganda sebelumnya.
Kemudian kami juga sering mengadvokasi tentang misalnya masyarakat yang tidak memiliki KTP kalau konteks masyarakat adat misalnya.
Kalau kita memang hanya mencaratkan ke hak untuk memilih berdasarkan KTP elektronik yang memang isunya memang.
Datanya masih sering dipertanyakan publik.
Nah, ini dalam karena terus berulang, terus berulang, kemudian publik bertanya gitu.
Kami pernah mendorong tentang bagaimana koordinasi yang baik antara KPU, Kemendagri, Bawaslu dalam memutakhirkan data ini.
Dan tapi sudah terjadi belum itu?
Nah, itu yang saya juga perlu tanyakan nanti ke Kemendagri begitu.
Dan juga KPU harus menjelaskan apa yang terjadi sehingga ini bisa timbul permasalahan ini.
Sekalipun hanya dikatakan cuma satu masalahnya, tapi ada itu ya.
Betul, kalau saya mencoba mencari data pemberitaan misalnya.
Di 2005 pernah ada pemilihan wali kota Bitung, ada indikasi WNA di situ.
Memang muncul beritanya, tapi pembuktiannya waktu itu masih tidak terlalu detail.
Kemudian 2013 ada kasus di WNA, 145 WNA masuk DPT Pilkada Mimika misalnya.
Jadi isu keterlibatan WNA dalam pemilu kita beberapa kali.
Dalam konteks sejarah memang keluar.
Nah, tapi karena beberapa kali ini kemudian kita harus bertanya tentang kesahihan data.
Tapi saya tidak mau juga membawa rasa takut pada masyarakat.
Kita juga jangan sampai membuat ini mendelegitimasi proses pemilu.
Kita tinggal bertanya saja apa yang terjadi dengan KPU dan Kemendagri misalnya.
Tapi kemudian permasalahan ini seperti berulang ya Pak Firman.
Dari Komisi 2 mengurusi soal kependudukan ini berulang terus tiap pemilu, tiap pilkada masalahnya sama.
Itu datanya tadi yang spesifik soal WNA sudah disebutkan sama Mas Mulki.
Ya betul, memang ini menjadi sebuah keprihatinan kita.
Saya kebetulan menjadi anggota Komisi 2.
Itu memang belum cukup lama karena baru sekitar 6 bulan sampai 8 bulan lah karena penugasan penugasan partai.
Saya melihat memang ada beberapa hal yang selalu saya tekankan di dalam masalah daftar pemilih tetap.
Ketika KPU menyampaikan sosialisasi atau melakukan konsultasi dengan DPR.
Itu sampai pernah saya tanyakan dan saya pertegas tentang penggunaan ektp bisa untuk dijadikan alat untuk menentukan hak pilihnya dia.
Atau untuk memilih di TPS.
Ketika itu memang sudah muncul indikasi indikasi terhadap masalah KTP ganda dan sebagainya tadi.
Ketika itu saya tanyakan bagaimana di TPS TPS untuk mencari justifikasi atau untuk mengecek kebenaran terhadap KTP ini.
Nah, ini yang sampai sekarang memang belum terjawab karena memang ketika itu diskusi cukup panjang di Komisi 4.
Dan kemudian kita juga menugaskan kepada KPU agar mencari jalan keluar yang terbaik.
Ketika itu kami usulkan bahwa kalau itu ada alat untuk mendeteksi dari KTP itu apakah KTP ini asli.
Itu tentunya akan konsekuensinya biaya cukup besar.
Dan teknologi kan tidak menjangkau sampai ke tingkat desa.
Nah, namun kembali konteksnya kepada iktp hari ini yang dimiliki oleh warga negara asing.
Sesungguhnya orang asing yang tinggal di Indonesia untuk memiliki sebuah identitas sebagai tanda penduduk sementara itu memang dari zaman ke zaman ada.

Ada kita kalau dulu itu istilah.

Kenapa tertarik hadir? Karena saya dulu adalah ketua asosiasi pengurusan.
jadi sangat paham tentang keberadaan orang asing di indonesia
Jadi sangat paham tentang keberadaan orang asing di Indonesia.
Hanya mungkin karena tuntutan teknologi.
Di dalam pembahasan undang-undang ini yang disampaikan Pak Gede.

Sehingga dalam hal ini pemerintah tidak salah.
Untuk melaksanakan itu. Karena landasan aturan.
Karena ada aturannya ada.
Hanya ketika undang-undang ini.
Dibahas itu kenapa tidak ada.
Penjelasan-penjelasan tentang.
Hak kewajiban pemegang KTP.
Ketika itu teman-teman
Orang asing perlu didata. Kalau dulu.
Cukup hanya Kim S. Kemudian.
Dari bangsa kita. Ketika mereka
Memiliki KIM-S atau KITAS.
Itu mereka harus melapor ke.
RT, RW, bahkan sampai ke
Tingkat desa itu ada.
Semuanya. Bahkan juga melapor di kepolisian.
Nah, yang sekarang ini.
Mungkin harmonisasi terhadap.
Regulasi yang ada.
Sehingga sehari ini terjadi seperti ini.
Masih ada waktu, saya rasa karena ini.
Ada aturan yang dibuat oleh KPU.
Menyempurnakan aturan ini untuk.
Ini meminimalisir kemungkinan-kemungkinan.
Atau kecurigaan masyarakat.
Atau publik terhadap kemungkinan.
Ada kecurangan-kecurangan ini.
Namun tentunya regulasinya.
Juga harus dibuat supaya ke depan itu.
Ada aturan yang baku karena.
Kami juga sadar bahwa sosialisasi hari ini.
Masih belum maksimal. Itu untuk.
Warga negara Indonesia saja masih belum maksimal.
Apalagi yang menyangkut.
Ngeklik ada apakah.
Bukan. Ternyata nick dari.
Orang asing itu setelah dibuka.
Itu juga nama orang lain.
Ini kan harus clear ini.
Nah, itu juga menarik. Itu yang
Juga kemudian menjadi salah satu hal.
Yang membuat masalah ini kemudian terangkat.
Ke publik adalah ketika nicknya.
Namanya adalah yang sebenarnya.
Adalah milik orang Indonesia.
Sudah kemudian disampaikan kalau tidak salah ya Pak Gede.
Bahwa itu ada kesalahan input.
Menerima kesalahan input dan apakah ini hanya terjadi?
Apa jaminannya sekarang?
CNN Indonesia Prime News segera kembali. Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami sekarang mengajak Anda melihat ada grafis berapa orang sebenarnya warga negara asing yang sudah memiliki kartu identitas KTP elektronik. Kita bisa lihat di belakang. Ini adalah data yang kami miliki. Kami ambil dari detik.com. 16 orang di Kota Sukabumi, 40 orang di Kabupaten Sukabumi, dan 57 orang di Kabupaten Cianjur ya. Kalau ini
Berdasarkan asal negara, 28 dari Cina, 16 Korea Selatan, 7 Australia, Pakistan 6, Yaman ada 5, Arab Saudi 5, Singapura 5, India, Malaysia, Amerika Serikat ada 3, Rusia, Prancis, Belanda, dan yang lainnya ada 2. Kemudian Kanada, Brasil, Kamerun, Afrika Selatan, Turki.
Kalau kita lihat kan sebenarnya ada tiga ya. Kita punya DPT, ada DPTB, DPK. Kalau DPT itu didasarkan pada data pemilih pemilu terakhir. Kemudian harus disandingkan dengan data dari Kemendagri.
Nah, ini yang saya tidak tahu apa yang terjadi saat ini. Apakah memang isunya tidak ada koordinasi atau memang salah penginputan atau seperti apa.
Ini yang kami sedang publik terutama mempertanyakan ini ke KPU, ke Kemendagri, karena kalau tidak bisa dijawab kan kemudian publik bertanya-tanya.
Lalu bagaimana dengan data yang jumlah pemilih keseluruhan 190-an juta itu? Gitu. Proses ini bagaimana sehingga menghasilkan data yang benar?
Tapi kalau kita angkat lebih besar kan kembali tadi isunya ada dua. Yang pertama, apakah boleh WNA punya KTP? Konteksnya KTP elektronik, oh ternyata boleh karena memang menurut undang-undang seperti itu.
Meskipun kita juga harus kritis apakah ini tepat begitu, karena kalau kita lihat mereka sangat serupa.
Begitu. Cuma.
Ada beberapa data pembeda misalnya soal kewarganegaraan dan kemudian durasi, karena KTP elektronik itu WNI itu bisa seumur hidup, kalau WNA terbatas waktunya.
Tapi kalau dilihat sekilas, kalau tidak hati-hati, maka kita akan bisa terjebak bahwa itu sama dengan KTP elektronik WNI. Begitu.
Kita harus kritis terhadap regulasi itu menurut saya.
Lalu yang kedua, pertanyaan tentang apakah WNA boleh memilih.
Nah, ini juga sudah clear bahwa WNA tidak boleh memilih.
Mungkin menurut saya selain kita bicara tentang KPU, kemudian harus berkoordinasi dengan Kemendagri, termasuk juga Bawaslu di situ untuk kembali memastikan data-data ini.
Isu kedua mungkin bisa penyaringnya adalah petugas di lapangan nanti.
Mereka harus benar-benar secara real nanti melihat data tiap penduduk itu.
Kan yang akan datang ke TPS nanti kalau dia sudah terdaftar DPT maka dia ada form A5 dan KTP elektroniknya dibawa saat pemilihan.
Mereka bisa memilih dari jam 7 pagi sampai jam 1 siang.
Kemudian untuk yang DPTB, ini mereka yang pindah dengan alasan tertentu, misalnya sakit, tahanan, atau mahasiswa misalnya berpindah.
Nah, mereka ini akan ada form A5 beserta KTP elektroniknya.
Mereka bisa memilih dari jam 7 sampai jam.
Kemudian ada juga yang DPK.
DPK ini kan yang tadi yang menggunakan KTP elektroniknya saja.
Itu dari jam 12 sampai jam 1 siang.
Nah, ini mungkin ruang.
Ruang yang rawan dan kritikal buat penyelenggara di tingkat paling bawah di TPS, kemudian untuk benar-benar menyaring.
Memang kita pahami dulu, kami termasuk yang kemudian mempertanyakan bagaimana mengecek KTP itu asli atau tidak di TPS.
Karena tidak punya alat.
tidak ada alatnya
Memang ada isu pengadaan begitu.
Inilah yang menurut kami kemudian KPU harus dengan benar-benar serius kemudian memberikan pelatihan kepada petugas TPS.
Mereka sekarang ada di tahap sedang rekrutmen petugas TPS di daerah.
Momentum yang sangat tepat.
Syukurnya isu ini keluar sebelum pemilu.
Begitu, jadi masih ada waktu.
Masih bisa untuk pencegahan.
Nah, itu mereka harus, menurut saya harus sangat serius menyelesaikan masalah ini.
Harus sangat serius, Pak Firman.
Di lapangannya seperti apa?
Apa yang Anda khawatirkan?
Kalau saya melihat fakta di lapangan, karena saya hampir sehari-hari itu terjun langsung ke masyarakat.
Ini yang terkait dengan KTP elektronik.
Yang terkait dengan orang asing tadi.
Sedangkan penduduk warga negara Indonesia saja dengan sistem pemilu yang secara serentak.
Dan kemudian dia harus menerima kartu sebanyak 5 yang warnanya berbeda-beda.
Saya sudah mencoba melakukan simulasi-simulasi.
Itu banyak yang salah.
Ya, karena memang waktunya yang sangat sempit.
Karena KPU tidak punya banyak ruang, tidak punya banyak waktu untuk sosialisasi ke masyarakat.
Dan kemudian KPU juga banyak.
Akhir-akhir ini kan gugatan-gugatan yang di luar dugaan.
Termasuk kasusnya Pak Ketua DPD RI yang berkepanjangan.
Ini pun juga PR.
PR tersendiri bagi KPU.
Namun kembali kepada iktp orang asing ini.
Saya betul-betul meminta kepada KPU.
Agar KPU segera membuat regulasi bagaimana agar KTP untuk orang asing ini.
Ini apakah hoax atau tidak?
Ya, yang disampaikan Pak Gede tadi.
Kami dapat dari media sosial.
Yang disebutkan Pak Gede tadi.
Ini nicknya sama seperti nicknya si Bahar.
Kalau Pak Gede tadi menyebutkan 320 3011.

Terus kita buka lagi.
Itu di bar.
Nah, dengan kasat mata KTP-nya ini kan sama persis.
Apakah mungkin teman-teman yang di KPPS itu bisa secara cermat melihat perbedaan kartu?
Karena tidak ada perbedaan warna.
Kecuali kalau dulu untuk sesama KTP elektronik untuk orang warga negara Indonesia WNI asli.
Warga negara asing yang bekerja atau mendapatkan ektp atau karena konsekuensi dia bekerja dan sebagainya.
Itu warnanya beda.
Itu mungkin relatif mudah.
Nah, oleh karena itu ini menjadi tugas KPU.
Yang tentunya harus bagaimana membuat regulasi meminimize.
Jangan sampai terjadi kecurangan-kecurangan yang terjadi di lapangan.
Karena kecurangan ini bukan hanya untuk pemilu presiden saja.
Mungkin juga bisa dimanfaatkan untuk partai partai tentang mungkin bisa berkomunikasi dengan bahasa mereka.
Ini kan kaitannya kemarin ada kecurigaan.
Kenapa kok ada sosialisasi KPU dengan bahasa Mandarin dan sebagainya.
Ini kan terus dirangkai-rangkai.
Ini apa pun kami sebagai anggota DPR Komisi 2 yang mempunyai fungsi pengawasan.
Kita minta agar masih ada waktu kurang lebih 50 hari untuk bagaimana agar kecurangan jangan terjadi.
Dan pemilu betul-betul dijalankan secara jujur dan adil.
Oke, itu nanti kita bahas setelah jeda.
Kita sekarang jeda, termasuk kita membahas tadi yang dikatakan Mas Mulki di situ.
Soal koordinasi antara KPU dan Kemendagri.
Sekarang kan kita lihat kemudian di media sudah ada penjelasan bahwa oh mereka tidak memiliki hak pilih itu dari KPU.
Kemendagri juga kemudian berlandaskan mereka sudah sesuai dengan aturan, mereka sudah sesuai dengan undang-undang.
Tapi memastikan tidak ada pelanggaran, tidak ada yang disalahgunakan nantinya di lapangan.
Apa yang akan dilakukan? Tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah dijelaskan tadi soal undang-undangnya, kepemilikan dan juga apa hak dan termasuk hak dari mereka warga negara asing yang memiliki KTP elektronik.
Tapi memastikan ini tidak disalahgunakan.
Apa yang bisa dilakukan sekarang, Pak Gede?
Apakah akan memfasilitasi kemudian teman-teman KPPS misalnya?
Jadi banyak hal yang bisa dilakukan, tentu ini ranahnya ranah penyelenggaraan daripada pemilu.
Ya, bukan ranah persiapan lagi.
Jadi ini KPU sudah mempunyai instrumen-instrumen yang memadai untuk itu, tinggal kita memastikan itu berjalan.
Instrumen-instrumen itu di lapangan.
Tapi apa masukannya?
Masukannya adalah kami yang di luar ini, yang di luar penyelenggaraan pemilu, mendapatkan instruksi yang sangat kuat dari pimpinan kita.
Bahwa kita harus berbuat sesuatu semaksimal mungkin untuk membuat pemilu ini sukses.
Nah, salah satunya adalah Saudara Bahar ini.
Mana sebenarnya nicknya, kami memberikan instrumennya.
Kalau misalnya Saudara Bahar ini mau dicari sebenarnya nicknya yang mana?
Dengan gampang kami sodorkan alat pembaca biometrik, pasti akan keluar nicknya mana.
Itu kami mempunyai itu.
Dan kasus-kasus lain kita memberikan hak akses kepada KPK.
KPU di 514 kabupaten kota dan sekarang sudah dipakai oleh KPU.
Untuk memverifikasi kalau ada data-data yang KPU curigai.
Kemudian pada hari H, kami sudah mendapatkan perintah untuk menginstruksikan ke tingkat bawah seluruh dinas kependudukan dan pencatatan buka.
Jadi tidak menjadi hari libur khusus untuk ini karena kita mau membackup kalau seandainya ada yang masuk ke dalam TPS diragukan.
Jadi call center kita dia bisa dihubungin apa benar orangnya itu.
Itu hal-hal yang bisa kita lakukan selain memverifikasi data-data yang dianggap diragukan kevaliditasnya.
Jadi saya tekankan sekali lagi, tidak ada satu nik dimiliki dua orang, tidak ada.
Nah sekarang, kalau sekarang saja Bahar kita datangkan ke sini, kita sodorkan alat pembaca kita.
Patrick, itu pasti keluar nicknya Bahar sendiri.
Oke, fasilitasnya kemudian sudah ada, sudah dibuka juga ada call centernya.
Tapi Pak Firman memastikan bahwa ini kemudian sampai kepada mereka yang di bawah, yang di tingkat TPS.
Bahwa ada fasilitas-fasilitas seperti ini.
Ini kelihatannya agak sulit ya karena menyangkut masalah teknis.
Saya rasa begini, kalau menurut saya ini masih ada waktu.
Semua tenaga kerja asing di Indonesia kan terdata di kantor imigrasi. Imigrasi segera.
Semua data-data tentang warga negara asing yang ada di Indonesia.
Itu dilakukan untuk kepentingan agar ada verifikasi.
Antara tenaga asing yang terdata di kantor keimigrasian dan yang terdata di tempatnya Pak Gede dan kemudian di DPT-nya ada nggak?
Nah, ini penting.
Nah, kemudian ini juga Bawaslu.
Bahwa memang ada tambahan kerjaan ini.
Karena Bawaslu harus menjalankan juga fungsi pengawasan.
Bagaimana yang diamanatkan Pak Gede tadi.
Nah, Bawaslu dengan pengawas yang direkrut oleh Bawaslu.
Saya rasa ini ada pendidikan training khusus, bimbingan teknik khusus untuk mengawasi terhadap perilaku perilaku orang tua.
Dan kalau perlu Bawaslu yang ada, ketika mereka ada indikasi dicurigai, mohon maaf.
Bukan ini ada quote unquote curiga karena ada konotasi negatif.
Ini karena ada warga negara pribumi dan asing. Tapi
Ketika ada indikasi ini, mereka bisa mewawancara.
Kan seperti kalau kita keluar dari airport di Amerika.
Begitu kita curigai boleh.
Itu menarik.
Masukkan pas diajak wawancara.
Begitu mereka diajak wawancara bahasa Indonesianya gelepotan, ya udah dicurigai dan dipinggirkan aja.
Nah, itu salah satu yang mungkin terobosan bisa dilakukan seperti itu.
Namun ini harus ada.
Namun semua harus dibikin regulasi aturan supaya ada dasar hukumnya.
oke supaya jelas
Tapi yang paling aman adalah yang paling awal harus imigrasi segera.
Menyerahkan data-data daripada tenaga asing seluruh Indonesia.
Mana yang pegang KIMT, mana yang kitas, mana yang sudah kawin dan sebagainya harus diserahkan kepada KPU.
Oke, terakhir Mas Muki, singkat saja.
Saya mau bilang begini, bahwa faktor yang mempengaruhi partisipasi masyarakat.
Karena isunya kemudian kan bicara tentang efeknya kepada publik.
Setidaknya ada empat.
Pertama sistem pemilunya semakin terbuka dia.
Misalnya kalau kita bandingkan proporsional tertutup dengan terbuka.
Maka terbuka akan lebih mendorong publik terlibat.
Kemudian yang kedua, isu kampanye.
Apa yang diangkat oleh para calon.
Yang ketiga tentang waktu kampanye.
Semakin panjang biasanya semakin melelahkan, masyarakat semakin malas.
Tapi yang keempat, yang paling penting bicara tentang integritas penyelenggara.
Nah, ini yang kemudian sedang dipertanyakan oleh publik.
Nah, saya mau bilang juga bahwa selain sisi bahwa kita KPU mengakui bahwa memang ada isu di situ.
Kita harus paham juga bahwa kadang-kadang isu juga lahir dengan background atau kepentingan tertentu.
Di 2017 isu tentang warga negara asing juga keluar, tapi kita harus lihat bahwa ada racial tone di situ.
Ada background kepentingan untuk membuat pemilunya kemudian tidak terlegitimasi.
Jadi saya harus menjelaskan dua isu itu.
Tapi yang terakhir, kalau kita bicara tentang apa yang seharusnya dilakukan.
Yang pertama, kami mendorong KPU, Bawaslu dan Kemendagri benar-benar langsung rapat mungkin kalau bisa malam ini.
Duduk bareng membahas, selesaikan.
Lalu yang kedua,
Lalu yang kedua, kita benar-benar memastikan petugas di lapangan di TPS teredukasi dengan baik tentang bagaimana memilah dan membedakan.
Mungkin yang terakhir nanti menarik juga yang Bapak sampaikan, kesiapsiagaan petugas.
Siapa pun itu yang menyelenggarakan pemilu untuk standby agar pemilu kita aman, damai, masyarakat berpartisipasi dengan baik.
Dan sosialisasi harus sampai bawah, itu yang terpenting.
Terima kasih Mas Muki, Pak Firman, Pak Gede, terima kasih banyak.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.